Kementerian Kesehatan telah membuka vaksinasi booster kedua bagi masyarakat di usia 18 tahun.
Ke atas mulai dari tanggal 24 Januari 2023. Ayo kita lihat bagaimana animo masyarakat untuk
Mendapatkan vaksinasi booster kedua. Salah satu sentra vaksinasi yang sudah membagikan booster
Kedua adalah RSUD Mampang Prapatan, Jakarta Selatan. Pada hari pertama booster kedua dibuka.
Untuk publik, RSUD Mampang melayani vaksinasi 8 orang. Pada hari Rabu, mereka melayani
Sekitar 16 warga vaksin booster kedua. Untuk saat ini memang belum begitu terlihat ya lonjakan dari
Masyarakat antusias dari masyarakat untuk mendapatkan vaksin booster kedua.
Tetapi ini juga mungkin PR kami semua, ya, bukan hanya kesehatan, tetapi semua sektoral untuk bergerak.
Mensosialisasikan untuk adanya vaksin booster kedua, mengingat ini kan PPKM sudah dicabut, kemudian.
Juga seperti kita tahu kondisi kita masih pandemis ya, dan pada saat sekarang ini kita menuju transisi.
Dari pandemik menuju ke endemis. Menurut Kemenkes, vaksin dosis keempat bisa diberikan dengan jarak 6
Bulan dari dosis ketiga atau booster pertama. Masyarakat bisa mendapatkan booster kedua.
Di fasilitas pelayanan kesehatan dan sentra vaksinasi COVID-19. Meski begitu, cakupan
Vaksinasi booster pertama di Indonesia masih rendah dan jauh di bawah target 100%.
Atau sekitar 69 juta warga Indonesia telah mendapatkan vaksinasi booster pertama. Hingga
Rabu siang, 5,38% atau 1,2 juta warga telah mendapatkan vaksin dosis keempat. Hingga
Januari, 87,01% warga telah mendapatkan vaksin dosis pertama dan 74,5%
Mendapatkan dosis kedua. Sejumlah warga merasa sudah aman dari ancaman COVID-19, mengingat
Pemerintah telah mencabut kebijakan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat pada Desember 2020.
Lalu. Kalau saya sih pribadi nggak tertarik sih, karena mungkin lebih baik anggarannya buat
Gitu kan. Karena saya merasa juga udah apa namanya, sudah ngerasa nyaman juga, udah ngerasa aman ya.
Karena dengan kemarin sudah ada vaksin yang terakhir itu, udah cukup sih sebenarnya. Tertarik.
Sih, soalnya vaksin juga perlu banget, penting banget buat ke mana-mana dan buat kesehatan juga.
Mau ke mall atau mau kerja, jadi sekarang perlu vaksin. Saya sama sekali nggak tertarik. Artinya nggak ada ketakutan tentang COVID mungkin? Oh, tidak.
Ada lah, tidak ada.
Yang penting jaga kesehatan aja.
DKI Jakarta membuka akses vaksinasi booster kedua untuk masyarakat tanpa mensyaratkan KTP DKI Jakarta.
Warga dapat mendapatkan vaksin di fasilitas kesehatan atau sentra vaksinasi secara gratis.
Dengan membawa KTP tanpa menunggu e-tiket dari aplikasi Peduli Lindungi. Karmel Mursalim, Edwin Arman,